Ketua DPR RI Puan Maharani meninjau lokasi pertanian di Kabupaten Badung, Bali hari Rabu.
Dalam kunjungan kerjanya, Puan berdialog dengan warga yang mengeluhkan minimnya subsidi pertanian.
Serta kurangnya tempat pembuangan sampah.
Ketua DPR RI Puan Maharani melakukan kegiatan menanam padi bersama para petani di Desa Adat Sedang.
Abian Semal, Badung, Bali.
Dalam kunjungan kerja tersebut, Puan menanam padi jenis Inpari 32 yang menghasilkan 7 hingga 9 ton beras per hektarnya.
Cara menanam padi di Indonesia sangat bervariasi.
Jadi memang Indonesia ini luas, Indonesia ini besar, cara menanam padi pun ternyata berbeda-beda.
Tadi semuanya pasti tidak menyangka saya mau masuk ke lumpur dan nggak pakai sarung tangan waktu menanam padi.
Semua khawatir tangannya Ibu Ketua, tangannya Mbak Puan nanti kotor. Mbak, jangan, jangan, jangan, jangan.
Saya bilang, lah orang mau nanam padi harus kotor tangannya.
Ketua Kelompok Tani Subak Pasekan Desa Sedang Agus Gede Widata mengatakan, pertanian di daerahnya ini berhasil bangkit seiring pandemi COVID-19.
Menurutnya, masyarakat setempat yang bekerja di sektor pariwisata dan terimbas dampak pandemi kembali ke kampung halaman untuk bertani.
Setelah menanam padi, Puan Maharani meninjau pameran UMKM hasil produksi pertanian setempat seperti sayuran, padi, dan beras.
Ketua DPR RI memuji hasil pertanian Desa Sedang dan memborongnya.
Dalam kunjungan kerja ini, Puan berdialog dengan para petani.
Masalah yang paling mendetail yang kami rasakan di pertanian ini adalah sampah, Ibu.
Sampah itu terlalu banyak juga berserakan di saluran-saluran irigasi.
Sampah buangan dari hulu ke hilir.
Itu sekarang.

Harganya yang nggak stabil. Harap.
Cuma bisa menutupi untuk itu-itu aja, kadang-kadang gitu, karena harganya itu, harga jualnya itu kadang-kadang rendah.
Puan berjanji akan mendorong pemerintah untuk meningkatkan bantuan dan menghadirkan solusi nyata bagi para petani di Desa Sedang.
Memang Kementerian Pertanian memberikan bibit gratis.
Namun kalau.
Kemudian kepala daerah atau pemdanya itu tidak proaktif, belum tentu.
Kemudian program dari pusat itu bisa datang, bisa nyampe ke para petani yang ada di daerah.
Jadi alhamdulillah di Kabupaten Bandung ini bupatinya itu sangat proaktif.
Sangat memperhatikan rakyat yang ada di daerah pertanian.
Sehingga memang pertaniannya itu bisa terjaga.
Tadi disampaikan walaupun lagi bagaimana caranya menekan inflasi, yaitu dengan pertanian.
Dengan betapa suburnya hasil-hasil pertanian yang ada di Kabupaten Badung ini.
Jadi saya berharap memang petani tetap sejahtera.
Apa yang bisa kita bantu tetap kita bantu.
Dan sinergi atau hubungan baik antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah bisa terus kita jaga dan kita laksanakan dengan sebaik-baiknya.
Sementara itu, Puan pun mengapresiasi petani di Badung yang terlibat dalam sektor hilir melalui produk UMKM.
Upaya ini diharapkan dapat meningkatkan perekonomian.